Jenazah Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP yang tewas diduga dianiaya seniornya.
Dipulangkan ke kampung halamannya di Bali.
Jenazah korban sudah tiba di Bali pada Minggu pagi tadi.
Saudara, kesedihan keluarga dan kerabat tak terbendung saat jenazah mulai diturunkan dari ambulans.
Menurut pihak keluarga, jenazah korban akan dititipkan di Rumah Sakit Umum Daerah Klungkung.
Sambil menunggu upacara kremasi atau pengabenan yang rencananya akan dilaksanakan 11 Mei nanti.
Sesuai dengan hari baik menurut kepercayaan Hindu Bali.
Keluarga korban berharap kasus ini diusut tuntas oleh pihak kepolisian.
Soal kasus ini, kami akan berbincang dengan ayah korban Ketut Swastika yang berada di Klungkung, Bali.
Halo, selamat siang Pak Ketut.
Pak Ketut, kami turut mengucapkan duka cita yang mendalam atas meninggalnya putra Anda.
Pak Ketut, bisa Anda ceritakan bagaimana awal mula kecurigaan keluarga terhadap kasus meninggalnya Putu ini?
Bisa mendengar suara saya cukup jelas.
Baik, Pak Ketut, bisa diceritakan kembali, Pak Ketut.
Tadi bagaimana awal mula keluarga ini curiga atas meninggalnya Putu ini, Pak Ketut?
Awal curiganya karena dia meninggal gitu.
Karena dia meninggal, makanya perlulah dilakukan tindakan.
Tindakan seperti visum atau otopsi.
Dan menurut keluarga memang ketika itu meninggalnya tidak wajar ya, Pak Ketut?
Ya, karena berita yang tersebarkan serangan jantung.
Sedangkan anak saya tidak pernah ada menderita penyakit itu.
Oh, jadi sempat disebutkan oleh pihak sekolah atau siapa yang menyebut Pak Ketut bahwa ini Putu ini meninggal karena serangan jantung?
Menurut berita-berita yang beredar kan begitu saya dengar.
Saya kan cuma memantau lewat media.
Baik, kemudian keluarga datang langsung untuk mengecek luka atau seperti apa, Pak? Mengecek kondisi korban atau seperti apa, Pak Ketut?
Kebetulan yang ke Jakarta itu kakak saya sama istri saya langsung ke rumah sakit.
Dan setelah mengecek seperti apa, Pak Ketut?
Kurang tahu juga, saya kan tidak ikut ke sana.
Apa yang dilaporkan oleh tadi keluarga Bapak yang lain yang melihat kondisi langsung Putu?
Saya secara langsung belum dapat lihat, Pak, karena.
Kan baru datang dari Jakarta langsung ada langsung live saya. Mohon maaf nih.
Lalu ini saat ini polisi sudah menetapkan satu orang sebagai tersangka penganiayaan Putu ini, Pak Ketut.
Apakah menurut Pak Ketut ini pelakunya memang hanya satu ini atau seperti apa, Pak?
Ya, saya mohon dari pihak kepolisian untuk menggali lebih jauh keterangan.
Biar saya rasa tidak mungkin dilakukan satu orang.
Baik, mengapa menurut Pak Ketut ini tidak mungkin dilakukan oleh satu orang?
Menurut itu.
Kejadian kena pukulan kan kalau satu orang melakukan kan nggak mungkin.
Saya minta biar pelaku bisa menerangkan lah kejadian sebenarnya.
Baik, dari mana asalnya kecurigaan Pak Ketut ini bahwa ada lebih dari satu pelaku?
Menunjukkan bahwa ini luka lebamnya banyak dan ini tidak mungkin dilakukan oleh hanya satu orang.
Baik, Pak Ketut, ini pihak STIP menyebut bahwa memang tidak ada perpeloncoan.
Melainkan ini konflik pribadi antara pelaku dan korban.
Ini bagaimana pendapat Pak Ketut soal ini?
Kalau bisa tolong lebih ketat pengawasan terhadap taruna-taruna.
Biar nggak terjadi terulang kejadian seperti ini.
Baik, tapi ketika Pak Ketut Iya, ada. Mendaftarkan Putu ini ke sekolah STIP.
Memang Pak Ketut sudah mengetahui bahwa memang ada jaminan bahwa tidak ada perpeloncoan di sekolah ini.
Mulai ini ada jaminan gitu gitu.
Pertanyaan terakhir untuk Anda, Pak Ketut.
Ini bagaimana rencana pengabenan nanti untuk putra Anda?
Pengambilan hari Jumat tanggal 10.
Baik Pak Ketut Swastika, sekali.
Lagi kami turut mengucapkan duka cita yang mendalam atas kepergian putra Anda.